Hingga Selasa, salah seorang korban luka akibat runtuhnya tembok di Sanggar Seni Hidayat Jati.
Masih dirawat di RSUD Gunung Jati, Cirebon.
Saat ini kondisi korban pun mulai membaik dan mulai sadar meski belum bisa berkomunikasi.
Sementara itu, polisi mulai mengolah tempat kejadian perkara.
Untuk mengetahui penyebab robohnya tembok yang menewaskan 7 orang ini.
Wakapolres Cirebon, Kompol Jarot Sungkowo.
Selasa pagi menyempatkan diri menjenguk Tri Intan Apriani.
Di RSUD Gunung Jati, Cirebon.
Intan merupakan korban luka akibat runtuhnya tembok di Sanggar Seni Hidayat Jati.
Intan yang masih duduk di bangku SMP ini mengalami luka di bagian rahang dan patah tulang kaki.
Meski demikian, saat ini kondisi Intan mulai membaik dan mulai sadar.
Meski belum bisa berkomunikasi.
Ibu korban Umayyah menuturkan.
Jika saat kejadian, Intan berada di bagian pinggir tembok dekat dengan pintu.
Dan sempat tertimpa reruntuhan.
Ini bagian rahang.
Kaki apa patah?
Kata dokter perkembangannya gimana?
Sudah mulai membaik.
Sementara itu, sejumlah petugas Inafis dari Polres Cirebon, Jawa Barat.
Selasa siang mulai melakukan olah TKP di lokasi kejadian runtuhnya tembok.
Yang mengakibatkan 7 orang meninggal dunia.
Olah TKP awal ini dilakukan.
Untuk mengetahui dan memastikan posisi sejumlah korban yang meninggal maupun luka-luka.
Berdasarkan keterangan dari sejumlah saksi warga,
Yang saat itu ikut menolong korban.
Polisi masih belum bisa mengungkapkan penyebab pasti ambruknya bangunan tersebut.
Dugaan sementara karena tembok setinggi lebih dari 10 meter itu sudah berusia puluhan tahun.
Hingga saat ini, polisi juga belum menetapkan tersangka.
Karena masih melakukan penyelidikan.
Rencananya, tim Puslabfor juga akan turun ke lokasi.
Guna menyelidiki insiden ini secara detail.
polisi sudah meminta keterangan sejumlah korban yang meninggal dunia
polisi sudah meminta keterangan sejumlah korban yang meninggal dunia
Polisi sudah meminta keterangan sejumlah saksi korban selamat dan sejumlah warga yang saat kejadian ikut menolong.
Polisi juga sudah meminta keterangan pemilik tembok bangunan yang roboh.